Polri Jenderal Tito Karnavian menjenguk anggota polisi yang menjadi korban serangan di pos polisi Yupentek, Cikokol, Tangerang.
Kondisi ketiga korban yang luka-luka akibat serangan Sultan Aziansyah dilaporkan semakin membaik.
Sejumlah petinggi Polri dan Bupati Tangerang menyambut kedatangan Kapolri di Rumah Sakit Siloam Lippo Karawaci Jumat pagi.
Kapolri membesuk Komisaris Polisi Effendi dan Ibtu Bambang.
Dua polisi yang menjadi korban penyerangan di pos polisi Yupentek Cikokol Kamis kemarin.
Kompol Effendi, Kapolsek Benteng Kota Tangerang yang mengalami luka di dada, paha, dan tangan kanan hingga Jumat masih dirawat di unit perawatan khusus.
Sementara Ibtu Bambang Danki Dalmas Sat Sabara Polres Metro Tangerang mengalami luka sobek di dada bagian kiri.
Sebelum kedatangan Kapolri, Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Muhammad Iriawan juga menjenguk dua anggota Polres Metro Tangerang Kota yang menjadi korban serangan Sultan Aziansyah.
Dari ketiga polisi yang menjadi korban.
Seorang sudah diperbolehkan pulang.
Sementara kondisi yang masih dirawat dilaporkan semakin membaik.
Untuk Bripka Soekardi memang langsung pulang saat itu.
Rawat jalan karena memang luka terbuka sudah bisa diobati, dijahit.
Kemudian untuk Iptu Bambang itu memang ada luka di punggung dan dada sebelah kiri.
Sudah dilakukan.
Perawatan, alhamdulillah tidak mengenai organ vitalnya.
Sekarang sudah di ruang perawatan.
Kemudian untuk Kompol Effendi, Kapolsek Tangerang Kota, ini masih di ICU.
Tadi malam sudah diambil tindakan karena memang ada luka tusukan 1,5 cm masuk ke paru-paru.